Baru sekali juga kok, Din.
Badan mama juga gak ngerasa.
Tapi dia lagi jagain mama saya.
Dan Anda datang ke sini.
Lo kenapa sih ngomong kayak gitu ke Abi, hah?
Buat apa? Gue bukan anak kecil lagi kali.
Sa, udah, Sa.
Mbak Andin tuh emang harus dikasih tahu.
Biar dia gak seenaknya sama orang lain.
Gak gini juga, Sa.
Mbak, lu denger ya.
Kalau lo memikirkan gue.
Kalau saya nggak tahu ya.
Kalau akhir-akhir ini yang menimpa.
Saya, keluarga saya.
Dan perusahaan saya.
Itu kan Anda.
dari buku ini
Alasan.
kami santa ini
Menuduh semua itu ke saya.
Harusnya Anda tahu lah.
Kalau saya sudah mengatakan sesuatu.
Itu udah pasti dengan bukti dan fakta.
Reina, kemarin aku senang banget loh.
Aku diajak mama aku periksa adek di rumah sakit.
Wah, berarti kamu udah ketemu sama adik kamu dong.
Iya, di dalam perut.
Bentuknya masih belum jelas.
Tapi dia bergerak-gerak kayak berenang.
Iya, aku senang banget.
Walaupun lihatnya cuman di layar Pak Dokter.
Kok aku cerita kamu malah sedih?
Aku pengen kayak kamu, Joana.
Emang di perut mama kamu udah ada adik bayi?
Jangan sedih ya, Reina.
Nggak apa-apa sekarang belum ada.
Nanti juga ada kok.
Mama aku, adek itu dikasih sama Allah.
Emang ada yang cepat, ada juga yang lama.
Jadi harus sabar.
Iya, aku sabar kok, Juana.
Lagian kan ada adek Askara juga.
Tapi aku maunya adik yang masih bayi.
Iya, minta aja sama Allah.
Semoga nanti Allah kasih satu adik lagi ya buat kamu.
Ternyata kamu tuh sama aja ya sama istri kamu.
Sama-sama suka nuduh orang.
Sejak kapan saya suka ngedorong?
Harusnya kamu ingat lah.
dan apa yang saya katakan ini semua sungguh sungguh
nggak ada tuduhan
emang banyak penting juga

tidak bitanya bu

Rasa dari awal Anda tuh salah paham saya.
Saya salah paham.
Saya pikir Anda yang salah paham sama saya.
Karena masalah dulu.
Udah ya.
Maaf ya, jaga tenangan di sini. Ini rumah sakit.
Terus gimana hasilnya?
Ada darah di fesesnya mama.
Baru sekali juga kok, Din.
Badan mama juga gak ngerasa.
Ini mama udah.
Berusaha mau sembuh untuk kalian semua.
saya akan terus melayani
Berusaha untuk mencari donor hati untuk Bu Sarah.
Gak perlu repot-repot lagi.
Udah tugas saya sebagai menantu yang akan mencari.
Anda kan bukan.
Itu lebih bagus.
Semakin banyak yang mencari.
Akan lebih besar kemungkinan kita untuk menolong Bu Sarah.
Saya harap Bu Sarah cepat sembuh.
Aku mau ngobrol dulu sama Abi.
Pulang duluan, duluan aja ya.
Nanti mama sama papa biar sama aku aja.
Nanti biar aku juga yang tebus obatnya.
Nggak usah, nggak perlu repot-repot, Mbak.
Udah, enggak. Yang nebus obatnya papa.
Ya udah papa aja.
Ya udah aku jalan ya.
Nah, kamu jangan sedih lagi ya.
Aku pulang dulu ya.
Anak-anak zaman sekarang kenapa pinter-pinter sih ini?
Mudah-mudahan nanti anak kita kayak mereka ya, Ma.
Tadi kenapa sih?
Kok Joana sampai semangatin Rena gitu, bilang jangan sedih.
Aku sedih, Sus.
Gara-gara Joana udah mau punya adik.
Kan Rena udah punya adik Askara.
Aku mau lagi, Sus.
Gini, coba sini mana tangannya?
Jadi gini, Kak.
Kalau Kakak Rena mau punya adik.
Mintanya sama Allah.
Berdoa sama Allah.
Minta pengen punya adik lagi gitu.
Soalnya itu kan kayaknya kan permintaannya kan gak mudah ya.
Jadi mintanya memang sama Allah dan bukannya minta sama papa mama.
Papa mama cuman berusaha.
Jadi bukan tergantung papa mama juga gitu.
Sekarang Rena nggak boleh sedih lagi.
Rena harus berdoa minta sama Allah supaya doanya Rena didengar sama Allah.
Pokoknya Rena sekarang harus sabar dan harus rajin berdoa.
Gak boleh sedih lagi ya. Iya, Sus.